Kita sudah sampai di segmen terakhir dalam debat publik ini dan ada dua sesi di segmen ini.
Di sesi yang pertama, pasangan calon akan menjawab pertanyaan yang sudah disiapkan oleh panelis dalam bahasa Jawa yang sebelumnya sudah dipilih pada saat kita tadi jeda.
Mohon tenang, Bapak Ibu.
Saya akan bacakan pertanyaannya.
Dalam bahasa Jawa yang akan dijawab oleh para pasangan calon dengan durasi waktu menjawabnya juga dalam bahasa Jawa 1 menit 30 detik.
Kesempatan menjawab pertanyaan pertama akan diberikan kepada pasangan calon nomor urut 2.
Mohon berkenan disimak.
Karena dalam bahasa Jawa, Gus Ipul dan Mbak Putih.
Data Badan Penanggulangan Bencana Daerah tahun 2017 nyatake indeks resiko bencana ning Jawa Timur dhuwur.
Saliyane kuwi, tinggine kabutuhan sumber daya kanggo ngatasi bencana iku ora iso dilakoni dening pemerintah dhewe tanpa gabunge warga lan rembukan karo swasta.
Kepiye usahane sampean?
Kanggo nyengkuyung rembukan sing penak.
Antarane pemerintah, swasta, saka upaya penyiapan, respon lan pemulihan sakwise ana bencana.
Gawe Gus Ipul karo Mbak Putih, monggo.
Mbok bilih mangke pada saat menyampaikan niki nggih mboten kabeh cara Jawa, enten titik-titik bahasa Indonesia.
Para bapak ibu sedaya kadang.
Ingkang kawula mulyakaken.
Jawa Timur ini nggadah kathah pihak-pihak swasta ingkang kersa damel pelayanan bencana yang bekerja sama kalih pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Swasta-swasta ini punya hubungan sing.

yang cedek oleh pemerintah
Pisan kumpul, rapat, koordinasi, membahas macam-macam yang bisa yang saged damel anti.
Antisipasi nek wonten bencana. Kula kalih panjenengan pirsa.
Kathah daerah-daerah sing rawan bencana teng Jawa Timur niki.
Tenggene Bojonegoro rawan banjir.
Wonten rawan gunung berapi, Gunung Kelud. Tenggene Jombang tempat-tempat lain rawan longsor.
Nah, untuk itu perlu mitigasi bencana.
Nah, pemerintah mboten saged ijenan, perlu ngajak swasta.
Alhamdulillah selama ini koordinasinya baik.
Jawa nggih to, campur-campur ngoko, alus sedaya dipun campur aduk. Mboten napa-napa, Gus Ipul. Kula tampi jawaban panjenengan nggih to. Jadi pemirsa, Gus Ipul tadi mencoba menjawab pertanyaan yang disiapkan oleh panelis mengenai bencana alam yang kerap terjadi di Jawa Timur.
Dan Gus Ipul tadi menjelaskan bahwa memang ada beberapa tempat yang rawan bencana.
Dan bagaimana kemudian sinergi pemerintah, swasta, dan warga untuk bisa sama-sama mengatasi permasalahan bencana itu.
Dan tadi Gusti
Sudah menjawabnya selama 1 menit 30 detik.
Sekarang giliran Ibu Khofifah dan Mas Emil untuk menjawab pertanyaan saya.
Nyuwun tulung jenengan midhangetaken nggih.
Pusat data ning saben agensi pemerintah duwe format sing beda-beda.
Nyebabake data ora padu saben agensi pamarentah sing ngalangi implementasine pamarintahan elektronik.
Kepiye carane sampean ngatasi masalah iku kanggo ndukung ngelaksanakno pamarentahan sing apik?
Nuwun menika.
Pertanyaan ingkang sangat penting.
Kalau wau kados pertanyaan saking panelis bahwa dinten menika sesungguhnya di banyak negara-negara lintu.
Sampun milai industri sekawan titik.
Menika sejatosipun antawisipun bilih sedanten sektor-sektor.
Kedahipun data dipun integrasikan.
Wekdal pengalaman kula teng Kementerian Sosial menika Pusat Data dan Informasi.
Menika akhirnya kedah dipun tingkataken statusnya.
Ingkang saderengipun eselon 3, lajeng ngoten eselon kalih, amargi panci.
membutahakan sumber daya
meniko sejata sipun antawisi pun berkualitas dengan manusia
Mbetahaken infrastruktur lan sistem ingkang saged berkoordinasi.
Sektor-sektor lintunipun.
Nah, menika ugi sami Provinsi Jawa Timur menika kedah dipun dukung.
Kalian kabupaten kota, ngantos kecamatan lan desa kelurahan.
Amargi mangke masyarakat supados saged langsung tindak dhateng kelurahan.
Dateng balai desa seumpami mereka badhe matur.
Oh, samangkin Pak.
Kades, kula niki sampun cukup, mboten sah mangke PKH.
Kangge lintunipun. Lah menika kedah wonten layanan di lini.
Ingkang paling ngandhap, nanging kedah wonten pusat data informasi di tingkat provinsi.
Matur nuwun Bu Khofifah kalih Mas Emil.
Sampun jawab pitakon kula nggih to?
Jadi pertanyaan tadi yang diberikan kepada Ibu Khofifah dan Mas Emil adalah mengenai
Sinkronisasi data di agen-agen pemerintah yang sampai saat ini.
Dinilai oleh para panelis masih belum terkoneksi formatnya dengan baik.
1 menit 30 detik tadi dimanfaatkan oleh keduanya.
Dan kita sudah sampai di akhir dari debat publik putaran ketiga ini.
Yakni closing statement yang akan disampaikan oleh masing-masing pasangan calon.
Untuk bisa meyakinkan Anda semua warga Provinsi Jawa Timur untuk memilih mereka.
Kesempatan pertama untuk closing statement ini akan diberikan kepada pasangan calon nomor urut 1.
Untuk itu saya persilahkan kepada Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Dan Mas Emil Elistianto Dardak menyampaikannya dalam durasi waktu 1 menit 30 detik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Khofifah Indar Parawansa.
Saya bersama kami berdua mohon doa pangestu seluruh masyarakat Jawa Timur.
Yang saya cintai.
Saya banggakan saudara-saudara saya yang ada di pulau-pulau.
Yang ada di pegunungan, yang ada di pesisir-pesisir, di perkotaan.
Kami berdua menyampaikan terima kasih bahwa 126 hari kami berproses, bersapa, berinteraksi.
Kami mendapatkan rekomendasi-rekomendasi strategis, pikiran-pikiran aspiratif.
Bagaimana mereka berkeinginan bahwa Jawa Timur ini yang sudah berkemajuan, berkeunggulan.
Lebih maju lagi, lebih unggul lagi, dan lebih cepat mewujudkan kesejahteraan masyarakat di semua lini.
Mereka berharap tentu bahwa angka kematian ibu, angka kematian bayi mereka bisa turunkan.
Pengangguran bisa diturunkan, diberikan lapangan pekerjaan yang cukup dengan kesejahteraan yang cukup.
Mereka berharap bahwa akan ada penurunan kemiskinan yang sangat signifikan.
Hal-hal seperti itu kami serap, hal-hal seperti itu kami catat, hal-hal seperti itu kami diskusikan.
Tentu semuanya baru akan bisa kami wujudkan jika kami, saya dan Mas Emil mendapatkan kepercayaan.
Untuk memimpin Jawa Timur pada 5 tahun yang akan datang.
Kami mohon doa, kami mohon pangestu, mudah-mudahan kami mendapatkan mandat kepercayaan masyarakat.
Untuk memimpin Jawa Timur yang akan datang.
Terima kasih pasangan calon nomor urut 1, Bu Khofifah dan Mas Emil.
Selanjutnya saya persilahkan kepada pasangan calon nomor urut 2, Gus Ipul dan Mbak Putih.
Untuk menyampaikan closing statementnya dalam durasi waktu 1 menit 30 detik.
Jawa Timur adalah segala-galanya bagi saya.
Dua periode mendampingi Pak Gubernur, saya berkesempatan keliling ke berbagai pelosok yang ada di Jawa Timur.
Termasuk tentu di kota-kota besar.
Saya bertemu dengan banyak komunitas, kami catat semua aspirasinya.
Ada yang ingin pendidikan gratis tingkat SMA, SMK.

Diwujudkan. Ada yang kalau sakit ingin berobat bisa dilayani.
Meskipun mereka tidak punya biaya, itu bisa dilaksanakan juga.
Ada yang ingin mendapatkan pekerjaan, tentu kita perlu ciptakan lapangan pekerjaan sebanyak-banyaknya.
Kita juga perlu mengendalikan harga agar harga-harga tetap terjangkau.
Itu adalah sedikit dari sekian banyak aspirasi yang perlu kita wujudkan di masa yang akan datang.
Nah, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Siapa pun yang terpilih sudah tercatat di Lauhul Mahfud.
Kalau Bu Khofifah.
Nanti terpilih, kita titipkan aspirasi kita semua.
Tapi kalau saya yang terpilih, tidak ada lagi nomor satu, tidak ada lagi nomor dua.
Semuanya adalah warga Jawa Timur, kabeh sedulur, kabeh makmur.
Di hadapan lukisan dua pendiri bangsa, kami berdua berkomitmen untuk menjadi pelayan masyarakat.
Di hadapan lukisan Bung Karno, kami berdua menjadi penyambung lidah rakyat Jawa Timur.
Duh Gusti Allah.
Mugi-mugi Jawa Timur diparingi adem.
Ayem, rukun.
Terima kasih Pasangan calon nomor urut 2 Gus Ipul dan Mbak Putih. Lan makmur. Amin.
Anda sudah mendengar bagaimana kemudian visi dan misi kedua pasangan calon yang akan berlaga di Pilkada.
Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi Jawa Timur.
Kembali kepada Anda masyarakat Jawa Timur.
Kira-kira pasangan calon nomor 1 kah Khofifah Indar Parawansa dan Emil Elistianto Dardak?
Atau pasangan calon nomor urut 2, Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno yang akan Anda pilih di 27 Juni mendatang.
Kami mengucapkan terima kasih Anda sudah setia bersama kami dan program ini terselenggara berkat kerjasama dari KPU Provinsi Jawa Timur, TV One, dan JTV.
Saya Brigita Panohara pamit dan untuk menutup debat publik kita pada malam hari ini.
Saya mengundang para komisioner KPU termasuk juga panelis untuk